Mekanika kuantum adalah teori dasar dalam fisika yang memberikan gambaran tentang sifat-sifat fisika.
Alam pada tingkat atom dan subatom. Lebih lanjut lagi beberapa saat. Untuk saat ini aku ingin pindah ke topik yang sedikit filosofis. Apa menurutmu hak kebebasan itu ada? Setiap keputusan yang kau
Buat setiap jalan yang kau ambil, apakah kau pikir itu sudah ditentukan sebelumnya atau terserah itu pilihanmu?
Bagaimana jika kau memilih untuk tidak di sini hari ini?
Dan malah pergi keluar dengan teman-temanmu.
Bagaimana jika orang tua Hitler tidak pernah bertemu dan dia tidak pernah lahir?
Dan tidak ada perang dunia kedua. Ketika kau melempar koin.
Kau pikir kemungkinanmu mendapatkan ekor adalah 50-50?
Tapi bagaimana jika sudah ditentukan oleh alam bahwa sebaliknya?
Atau bagaimana kau bisa mendapatkan kepala dan ekor secara bersamaan?
Oke, tahan pemikiran itu untuk saat ini dan mari kita bicara tentang eksperimen pemikiran terkenal.
Ingat, ini hanya eksperimen pikiran dan tidak ada hewan yang sungguh disakiti.
Jadi beginilah caranya.
Masukkan kucing ke dalam kotak dengan atom uranium dan tabung gas beracun yang tertutup.
Kemudian tambahkan detektor radiasi yang akan meledak jika atom uranium meluruh.
Sehingga mendorong tabung dan mengeluarkan gas beracun.
Ini akan membunuh kucing.
Tapi ini masalahnya.
Pembusukan terjadi secara acak.
Itu bisa terjadi sekarang atau setelah 20 menit atau bahkan setelah 1000 tahun.
Kita tidak tahu kapan.
Jadi jika pembusukan tidak terjadi.
Detektor radiasi tidak padam dan toples tidak didorong dan gas beracun tidak keluar sama sekali.
Semua mengarah ke kucing yang masih hidup.
Jadi itu semua tergantung pada atom yang meluruh atau tidak, kan?
dan menghilangkan kucing
dan menghilangkan kucing

Karena teori kuantum menyatakan bahwa sampai sebuah partikel diamati.
Ia sungguh ada di semua keadaan yang memungkinkannya berada secara bersamaan.
Artinya sampai kau membuka kotak itu dan melihat.
Kucing di dalamnya masih hidup dan juga mati.
Kau lihat, alam semesta terdiri dari materi.
Dan semua materi di alam semesta termasuk kita.
Terdiri dari atom dan partikel subatomnya.
Jadi, ketika kau melempar koin ke udara,
Hasil antara kepala dan ekor mungkin terjadi.
Dan sesuai dengan mekanika kuantum.
Ketika mendarat di tanah?
Alam semesta membelah diri menjadi dua.
Satu, kau mendapat kepala.
Dan di sisi lain kau mendapat ekor.
Ya, alam semesta terus bercabang dengan setiap keputusan yang kita buat tanpa kita sadari.
Di satu alam semesta, Shasha di sini sedang belajar mekanika kuantum.
Di alam semesta lain, dia adalah seorang mahasiswa hukum.
Di satu alam semesta, dinosaurus masih ada karena asteroid itu terbang melewati bumi tanpa menabrak bumi.
Ya, Roger. Apa mungkin bagi kita untuk melakukan perjalanan ke dunia alternatif ini?
Kita belum tahu.
Satu-satunya kemungkinan adalah.
Jika kebetulan alam semesta kita tumpang tindih dengan yang lain untuk sesaat.
Tapi, bukankah menarik untuk mengetahui bahwa di suatu tempat.
Tepat di luar sana.
Ada kau yang lain.
Seorang profesor fisika di Universitas Elmonta.
Fisika adalah cinta keduanya.
Karena cinta pertamanya adalah Fiona.
Tunangannya yang sudah tidak ada lagi di dunia ini.
2 tahun lalu, Daniel dan Fiona jatuh cinta.
Dan mereka akan segera menikah.
Atas nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus.
Kecelakaan itu fatal.
Fiona telah pergi.
Dunia Daniel hancur seketika.
Setelah beberapa bulan, dia kembali bekerja.
Dan gagasan bahwa di suatu tempat di alam semesta.
Fionanya masih hidup.
Jauh di dalam pikirannya.
Daniel tidak menyadari bahwa dia telah mengambil jalan yang berbeda.
Jalan yang dilarang masuk karena jembatan tua yang rusak di depan.
Eh.
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
apa yang terjadi
Tunggu.
apa yang terjadi
Yang baru saja aku lihat?
Daniel mengabaikan pikiran itu.
Dan melanjutkan mengemudi.
Saat dia mencapai kota.
Dia melihat bahwa kedai kopi favoritnya adalah kedai kebab.
Sedikit lebih jauh ke bawah.
Salon yang selalu dia kunjungi adalah toko mainan.
Papan reklame besar di persimpangan yang ada foto wali kota Goldie Wilson.
Sekarang berubah jadi Rebecca Johnson lawannya.
Dan apa yang kau lakukan dengan wajahku di rumahku?
Aku akan memanggil polisi.
Aku bukan peniru.
Kau yang peniru.
Kaulah yang memakai wajahku.
Mata Daniel melebar.
Dan kejadian di jembatan itu kilas balik di depannya.
Siapa pun kau, kau membuatku takut.
Tidak perlu takut, Daniel.
Aku adalah kau.
Dan aku tidak tahu apa yang kau bicarakan.
Namamu adalah Darius di alam semesta ini.
Hai, namaku Daniel.
Aku berasal dari alam semesta alternatif.
Tidak perlu panik.
Aku seorang ahli jantung.
Jadi alam semesta kita terbelah saat aku memutuskan fisika dan kau biologi.
Kau sungguh membuatku takut.
Daniel menjelaskan kepada Darius semua tentang konsep beberapa alam semesta.
Darius tidak yakin.
Jika tidak ada cara.
Untuk melakukan perjalanan antar alam semesta.
Bagaimana kau bisa di sini?
Maksudku, ada cara untuk melakukannya.
Hanya saja kita belum memahami hal itu.
Aku sedang mengemudi ketika lubang cacing terbuka.
Entah bagaimana alam semesta kita tumpang tindih.
Dan aku masuk melaluinya dan aku di sini.
Ada beberapa contoh di mana orang berakhir di dunia paralel dan kembali.
Kau bisa mencarinya di internet dengan cepat.
Aku tak pernah berpikir untuk menjadi salah satu dari mereka untuk.
Aku akan sangat menghargaimu jika kau meninggalkanku rumahku, Tuan.
aku akan sangat menghargaimu jika kau meninggalkanku rumahku tuan

aku akan sangat menghargaimu jika kau meninggalkanku rumahku tuan

tidak tidak tunggu

apa fiona masih hidup
bagaimana kau mengenal fiona
apa dia masih hidup
tentu saja dia masih hidup
Daniel memandang Darius dengan senyum di wajahnya.
Dan kemudian mulai menceritakan segalanya.
Darius yang mendengarkan dengan seksama.
Mau tak mau merasakan hubungan yang aneh dengan Daniel.

Aku tidak tahu apakah aku mempercayaimu.
Tapi jika kau mengatakan itu benar.
Tak bisa kubayangkan alam semesta.

Percayalah, aku juga tidak bisa.
Lagi pula, kapan pernikahannya?
Aku bahkan belum memberitahu perasaanku.
Tunggu, apa? Belum, Bung.
Aku tidak punya keberanian.
Bagaimana jika dia menolak?
Aku tidak sanggup kehilangan sahabatku.
Darius, apa yang kau lakukan?
Kau harus memberitahunya tentang.
Perasaanmu. Aku tidak bisa.
Bagaimana jika kubantu?
Telepon dia sekarang.
Aku tidak akan telpon saja dia.
Tanyakan dia ada di mana.
Astaga, apakah orang-orang di alam semesta
Cepat telepon dia. Baiklah.
Nyalakan pengeras suaranya.
Suara Fiona setelah 2 tahun. Halo, Darius? Hai Fiona, di mana kau? Aku di Southern Mall. Kenapa?
Kau berada di sekitar situ dan ingin bertemu.
Tentu, temui aku di sini.
Oke, sampai jumpa. Ayo pergi.
Hei, kita kehilangan dia di alam semestaku.
Kita tidak bisa kehilangan dia di sini, bukan?
Itulah dia melihatnya.
Cinta dalam hidupnya.
Di alam semesta yang lain.
Dia tampak persis sama.
Apa kau ingat apa yang harus kau katakan?
Yang sudah lama ingin.
Aku katakan padamu.
Aku pikir ingin berkeliling dunia, kau tahu.
Hanya itu yang bisa kukatakan, sampai jumpa.
Apa kau bodoh?
Aku tidak bisa, jantungku berdebar-debar.
Tunggu di sini.
Fiona, sejak aku bertemu.
Denganmu, aku ingin menghabiskan.
Kau adalah hal pertama yang aku pikirkan ketika aku bangun.
Dan kau adalah hal terakhir.
Yang aku pikirkan ketika aku tidur.
Aku tidak bisa membayangkan dunia tanpamu.
Saat tidak bersamamu, duniaku terasa tidak lengkap.
Kau adalah harapanku.
Keinginanku untuk hidup.
Aku mencintaimu, Fiona.
Aku sangat mencintaimu.
Butuh waktu lama bagimu untuk mengatakannya?
Aku juga mencintaimu.
Kau sangat cantik.
Aku akan selalu mencintaimu.
Kenapa kau menangis?
Air mata bahagia.
Aku akan pergi sebentar.
Terima kasih, Darius.
Dia milikmu sekarang.
Berikan ini padanya saat kau melamar dia.
Aku beli ini untuk pernikahanku.
Boleh aku memelukmu?
Aku akan kembali ke alam semestaku.
Jika alam semesta kita telah bertabrakan.
Maka lubang cacing masih terbuka.
Sejajar dengan jembatan tempatku mendarat.
Ya, ada jembatan yang sedang dibangun di sebelahnya.
Daniel melewati jembatan yang sedang dibangun.
Dan berdoa agar asumsinya benar.
Ini harus berhasil.
Daniel.
Menyadari bahwa dia kembali ke alam semestanya.
Ketika dia melihat bahwa kedai kopi favoritnya ada di tempatnya.
Salon itu juga ada di sana.
Dan papan reklame di persimpangan itu ada foto wali kota Goldie Wilson.

Daniel sekarang pindah.
danial sekarang pindah
Karena dia tahu bahwa di alam semesta lain.
Fionanya masih hidup dan bahagia.

Ini hanya eksperimen pikiran.
Kalian tidak boleh mencobanya di rumah atau di mana pun.